Apaan sih, Mas? Ngagetin aja. Kamu deket-deket saya. Mas yang deket-deketin? Enggak, kamu yang...
Guling. Kok guling bisa di sana? Ya mana aku tahu, Mas. Sengaja ya? Siapa yang sengaja? Kamu kali. Oh, bohong sengaja.
Apa sih kamu? Bilang aja Mas mau deket-deketin aku. Gak usah GR. Siapa yang GR sih, Mas? Orang. Al sama Andin kok kayak ribut-ribut ya?
Ada apa sih? Jelas-jelas saya tidur. Ini saya di pojok ya. Aku juga di pojok, Mas. Itu kenapa?
Guling bisa di situ? Ya mana saya tahu. Apa? Kamu yang salah nih. Ya kamu lah, Mas. Iya, itu ambil, ambil.
Ambil sini. Ih, ngapain harus aku yang ambil? Kamu aja yang ambil, orang kamu pasti yang nendang, ya kan? Ih, kok saya? Kamu lah.
Ya kamu lah, Mas. Saya itu dari dulu tidur tuh selalu diem, nggak pernah bergerak-gerak ya.
Bilang aja Mas mau deket-deket sama aku.
Kamu ngapain di atas?
Kamu benar nyesel nikah sama aku.
Jangan pernah ngomong kayak gitu ya.
Jangan nyesel nikah sama aku ya.
Kamu juga jangan nangis lagi kayak gitu ya. Makasih ya. Saya makasih. Dulu teman aku pernah bilang, carilah teman hidup yang bisa buat kamu tersenyum. Andin cabut gugatan.
Kata Rafael. Andin cabut gugatan. Yes! Yes! Yes! Kalian ngapain di ruangan saya? Saya mau tanya berkas yang tadi, Pak. Saya juga, Pak.
Karena klien kita, PT Khatulistiwa Production, sedang menunggu feedback kita, Pak, dari kemarin. Saya kan bilang belum.
Kata-kata saya nggak tadi? Kalau saya nggak manggil, jangan.
Masuk ruangan saya. Maaf, Pak.

Lima, satu, dua, ya, tiga, empat, lima. Oke, seduh air panas. Seduh air panas berarti kalau Allah. Ya Allah, berantakan.
Mungkin kamu sama anak kita bisa sehat. Oh, sweet sekali. Makasih ya. Maaf, tumpah-tumpah. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Ah, panas banget, Oh iya, panas, panas. Aduh, awas hati-hati. Panas, panas, panas. Iya, nih. Saya pegangin aja. Saya pegangin. Emang kamu nggak kepanasan? Enggak. Oh, anak mama manis sekali.
Sama Andin, tapi lain kali suruh Kiki aja yang bikin susu ya.